Tahun berjalan, Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK menyatakan telah menangani 608 orang tersangka dan 6 korporasi besar sebagai tersangka tindak pidana korupsi.
Hal ini diungkapkan dalam laporan kinerja KPK periode 2016.
Selain menyatakan banyaknya penindakan sebagai keberhasilan dalam kinerja KPK selama 4 tahun, KPK juga menyatakan telah berhasil melakukan penyelamatan aset negara melalui senilai Rp63,18 triliun. Sudah selesai
Angka ini didapatkan dari fungsi monitoring dan pencegahan dengan melakukan kajian yang melibatkan sejumlah lembaga.
Dalam laporan kinerja ini, pimpinan KPK Jilid 4 juga sempat meminta pimpinan KPK berikutnya tetap menjaga marwah KPK sebagai institusi pemberantasan korupsi yang independen.
Selama 4 tahun terakhir, saya ulangi, selama 4 tahun terakhir, karena sampai hari ini KPK sudah memenjarakan lebih 1.000 orang.
Selama 4 tahun terakhir, ada 608 tersangka yang kami tangani dalam berbagai modus perkara.
Mulai tahun 2016, KPK melanjutkan penanganan perkara IKTP yang dimulai pada tahun 2014 berangsur-angsur.
Sejak tahun 2016-2019 KPK menetapkan 12 tersangka dalam perkara yang merugikan negara sekitar dalam perkara yang merugikan negara.

Indonesia Bidang 4 Pengelolaan Moneter dan Devisa Budi Mulya yang divonis 15 tahun penjara di tingkat kasasi pada April 2015 silam. Hingga 4
Tahun kepemimpinan KPK era Agus Rahardjo, KPK belum kembali menetapkan tersangka lain dalam kasus yang ditengarai merugikan keuangan negara lebih dari 7 triliun rupiah tersebut.
Kasus lain yang pengusutannya belum tuntas pada era pimpinan KPK Jilid 4 adalah kasus pengadaan Key Container Crane yang menjerat mantan Direktur Utama PT Pelindo II, Richard Joslino.
Sejak RJ Lino ditetapkan sebagai tersangka pada Desember 2015 silam, hingga saat ini kasus tersebut belum juga dilimpahkan ke pengadilan.

Menurut Indonesia Corruption Watch, kasus dugaan korupsi berkaitan dengan Bank Century dan Pelindo II.
Hanyalah dua dari setidaknya 16 perkara besar yang hingga saat ini belum berhasil dituntaskan oleh pimpinan KPK Jilid 4 era Agus Raharjo.
Misalnya pada saat pembacaan dakwaan disebutkan banyak yang diduga terlibat begitu.
Tapi sampai hari ini nyatanya masih beberapa orang saja yang diusut oleh KPK.
Selain dari itu, kita tidak hanya melihat sebatas seseorang ditetapkan sebagai tersangka.
Tapi yang kita harapkan adalah KPK bisa menuntaskan perkara ini sampai di pengadilan.
Terkait banyaknya kasus besar yang belum berhasil dituntaskan pada era kepemimpinannya,
Ketua KPK periode 2015-2019 Agus Raharjo pun tidak menampik hal tersebut.
Menurutnya, dalam pengusutan kasus besar memang memerlukan proses yang lebih kompleks sehingga memerlukan waktu yang lama.
KPK periode 2015-2019 era Agus Rahardjo berakhir pada Desember 2019.
Untuk kemudian digantikan oleh jajaran pimpinan KPK periode 2019.
Berkaitan dengan adanya belasan kasus besar yang masih menjadi tunggakan pimpinan KPK era Agus Rahardjo,
Wakil Ketua KPK periode 2019-2023, Lili Pintauli Siregar berharap
Di masa kepemimpinannya, kasus-kasus besar yang mangkrak di KPK harus dapat dituntaskan.
Sehingga tidak menjadi beban untuk periode kepemimpinan selanjutnya.
Tapi paling tidak memang PR-PR itu kan harus diselesaikan, tidak bisa kemudian menjadi PR jilid 6 begitu ya.
Dan ini menjadi beban pimpinan baru untuk menyelesaikan tentunya.
Kalau kemudian ternyata ini menjadi kendala-kendala terhadap eksternal.
Misalnya dengan BPK, dengan lembaga internasional lainnya.
Mungkin akan dilihat atau mungkin akan diperbarui.
Apakah harus ada MOU, apakah harus kemudian soal trigger mekanisme itu diperankan maksimal.
Atau seperti apa, yang saya lihat arahnya ke sana.
Sejumlah kasus yang belum berhasil dituntaskan pada era Agus Raharjo tentu menjadi pekerjaan rumah.
Bagi pimpinan KPK periode 2019-2023 yang akan dilantik pada Desember 2020.
Pimpinan KPK yang baru diharapkan dapat mengusut tuntas tunggakan perkara.
Korupsi kelas kakap dan menyingkap dugaan keterlibatan nama-nama besar di balik kasus tersebut.
Adia Fitriana, Andra Anhar, Jakarta.
Masa jabatan pimpinan KPK jilid 4 akan segera berakhir.
Selama 4 tahun ini banyak kasus korupsi yang berhasil diungkap.
Namun di sisi lain hubungan antara KPK dengan DPR juga panas dingin.
Bahkan nasib KPK kini berada di ujung tanduk dengan terbitnya Undang-Undang KPK baru.
Belum lagi masih ada setumpuk kasus korupsi besar.
Yang juga menunggak.
Bagaimana sebetulnya perjalanan pimpinan KPK jilid 4 selama 4 tahun ini?
Dan apa harapan mereka kepada komisioner baru nantinya?
Kita akan membahasnya malam ini dengan para narasumber yang sudah hadir bersama saya di studio.
Ada Pak Saud Situmorang, Wakil Ketua KPK.
Terima kasih Pak sudah hadir di CNN Indonesia pada malam hari ini.
Ya, ada Pak Arsul Sani, anggota Komisi Hukum DPR RI.
Selamat malam Pak Arsul, terima kasih sudah hadir.
Dan ada Mas Tama Langkun, peneliti ICW.
Terima kasih, Mas, sudah hadir di sini.
Lagi sudah mau diganti, sudah mau ada yang baru, sudah mau pensiun.
Kita akan tanya langsung kepada Pak Saud.
Selama 4 tahun ini sudah puas, Pak, memimpin KPK?
Kemudian capaian kinerjanya udah puas belum sih Pak sebetulnya?
Kalau saya sih, kan Pak Arsul kan pasti baca kalau paper saya dulu.
Di paper saya itu kan di antaranya mimpi saya itu KPK punya big data sebenarnya.
Bahasa bahasa sekarang itu big data.
Dan memang ada waktu tahun 2016 kami konsultasi dengan ada satu badan yang bagaimana mengatur strategi.
Di Palladium itu bagaimana kita bisa organisasi KPK ini bisa strateginya kayak apa, implementasinya kayak apa, enablernya apa.
Dari kita kalau bisa memenuhi kriteria dia, Palladium ini konsultan di Amerika.
Dia bisa apa namanya.
Memberi kita yang disebutnya Hall of Fame.
Hall of Fame itu nilainya harus di atas 4.
KPK itu kan setelah dipelajari itu secara keseluruhan masih di level 3, 2,5 dan seterusnya rata gitu.
Jadi kami mencoba strategi-strategi itu dengan apa namanya mencoba mendetail-detail.
Mulai rekrutmen, style kepemimpinannya, terus evaluasi kerjanya.
Pakai pakai teori balance scorecard, SWOT segala macam itulah.
Tapi akhirnya itu belum bisa. Belum.
Bisa tercapai, Hall of Fame itu belum.
Kalau FBI pasti Hall of Fame.
Karena kita belajar dari FBI waktu itu.
Jadi sebelum saya nggak akan puas sebelum ada Hall of Fame itu.
Kalau PM itu di atas 4.
Oke, di atas 4 ya, dan itu belum tercapai sekarang, masih 3,5.
Tapi kalau tadi Bapak bicara juga soal hubungan ya, kalau kita bicara soal hubungan antara satu pimpinan dengan pimpinan yang lainnya, ini kan banyak kepala ya Pak, ada lima.
Selama ini ada friksi-friksi ataupun ada perbedaan pendapat saat pengambilan keputusan nggak sih, Pak?
Ini kan sebenarnya publik pengen tahu nih menjelang.
Iya, pastilah kolektif kolegial.
Kolektif kolegial dan saya pikir jarang yang namanya voting ya.
Dan kalaupun mereka nggak setuju, biasanya belakangan bikin catatan.
Jadi kolektif kolegial itu tetap jalan dan saya berpikiran pembuat undang-undang sudah membayangkan kenapa harus lima.
Terus kenapa harus politik legal tidak harus voting segala macam.
Karena memang kalau kita bicara bagaimana kita.
Kan yang diperdebatkan nanti biasanya mulai dari penyelidikan.
Penyidikan dan penuntutan itu yang rawan.
Kalau pencegahan kan mungkin paling hanya berapa kita mau kembangkan resource atau mengembangkan wilayah mana.
Umpamanya kalau kita mau seperti belakangan kita bagi Indonesia menjadi 9 wilayah itu.
Yang sulit itu sebenarnya di penindakan.
Tapi proses proses karena memang sudah dipandu oleh KUHAP.
Dua bukti sudah cukup, penyidik sudah menyampaikan, ya kita menjadi lebih sederhana persoalannya.
Tapi nggak pernah ada perbedaan pendapat ya?
Artinya lebih siapa yang lebih dominan di situ.
Sampai akhirnya kan beberapa pengambilan keputusan sempat disampaikan juga ya Pak.
Oleh beberapa pihak bahwa ini tuh ternyata 3-2, tidak full penuh gitu Pak keputusannya.
Dan ini akan berpengaruh pada.
Enggak, sebenarnya itu enggak terlalu banyak ya.
Kalaupun ada skor-skor gitu.
Kan kita sudah katakanlah OTT-nya hampir berapa puluh itu nggak.
Sama beberapa poin-poin aja gitu, nggak terlalu banyak.
Jadi nggak sangat dominan bahwa semuanya itu dengan voting.
Hubungan dengan pegawai itu seperti apa sih, Pak?
Apakah kemudian pada saat awal kita bicara nih flashback dulu ya.
Hubungan dengan para pegawai itu apakah kemudian para pimpinan yang awal masuk?
Kemudian sulit untuk beradaptasi, untuk diterima.
Atau memang sejak awal sudah open saja para pegawai KPK, para penyidik gitu?
Iya, tadi pagi juga saya sudah saya sampaikan kepada ibu, kepada pimpinan yang baru yang jilid 5.
Percaya saja bahwa value di KPK ini udah jalan.
Sistem sudah jalan.
Jadi saya bilang malah nanti bapaknya tinggal lanjut, lanjut, setuju, hentikan, lanjut, hanya gitu.
Jadi sistem udah jalan.
Artinya value yang sudah jalan di KPK ini kalau nanti mau dilanjutin dengan lima kepemimpinan yang ada sekarang yang sudah.
Dan mereka itu jelas legal, hari ini sudah dimulai induksi.
Saya pikir tinggal nanti harapannya, saya hanya mengatakan ini stylenya aja yang berbeda.
Stylenya aja yang berbeda.
Agak rada boxer dikit gitu.
Yang lain rada kalem dikit, paling itu aja.
Nanti kita akan bahas lebih lanjut soal bagaimana interaksi di antara pimpinan KPK dengan para penyidiknya.
Isu-isu soal di situ ada Taliban, kemudian juga bagaimana hubungannya dengan DPR.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi, kita akan kembali sesaat lagi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Saya akan teruskan dulu ke Pak Saud.
Sebelum saya akan meminta komentar dari Mas Tama dan juga Pak Arsul.
Isu-isu soal para penyidik KPK yang di dalamnya itu ada yang katanya pasukan Taliban, kemudian terpapar radikalisme.
Ada friksi antara penyidik yang Polri kemudian dengan independen.
Itu sebetulnya memang terjadi atau hanya bikinan bikinan saja dan itu menjadi bumbu saat Anda menjadi pimpinan KPK nggak sih, Pak?
Ya, jadi saya 4 tahun di sana itu kan detail ya.
Termasuk malah kalau menurut teman teman saya.
Interaktifnya sangat inilah.
Bahwa kemudian di sana mereka sangat mengkritisi pimpinannya, itu value yang sudah tumbuh di KPK.
Jadi biasa tuh kirim email, kirim apa, mungkin beberapa orang nggak siap dengan model-model seperti itu.
Malah jadi kebalikan sekarang dinilai kalau nanti itu kritisi kritisi model email, terus menegur, terus memperadilankan pimpinannya.
Itu saya pribadi suka itu.
karena kan dengan peradilan itu itu bisa
Itu memang ada badan jumping waktu itu, waktu kita memindahkan mereka.
Ada beberapa peraturan yang belum selesai ya, terus kita pindahkan mereka.
Tapi sebenarnya walaupun mereka akhirnya perform di dalam perpindahan itu.
Cuman ada beberapa orang dia nggak, dia perform tapi dia bilang itu bukan passion saya.
Passion saya itu di pencegahan, dia senang mempengaruhi orang.
Jadi dinamika-dinamika itu cukup tinggi di KPK.
Sehingga kemudian ada disebut dua kelompok, ya sehari hari mereka di ruangan yang sama padahal.
Tapi kemudian mereka berdebat tentang bagaimana.
Memulai sebuah kasus untuk didalamin, siapa, bagaimana strateginya.
Apalagi kalau udah masuk jaksa, jaksa juga punya strategi lagi dalam penuntutan.
Itu semua dinamika dinamika itu cukup tinggi.
Berarti memang tidak ada friksi atau memang ya memang ada friksi tidak perlu ditutupi gitu.
Sama seperti di semua institusi lainnya gitu.
Iya, jadi saya mengatakan itu masih dalam dinamika biasa.
Kecuali ada crime ya, kriminal.
Enggak kriminal.
Itu hanya check and balance satu sama lain.
Saling tegur kalau kita katakan ada dua yang disebut dua kelompok itu.
Tapi sebenarnya itu mix, hari-hari itu nggak ada.
Pak Arsul sebagai DPR yang memiliki fungsi pengawasan ya, melihatnya ini kepemimpinannya.
Pimpinan KPK jilid 4 itu bagaimana sih, Pak?
Apakah memang sudah berhasil memimpin KPK dengan capaian capaian yang baik?
Atau ada catatan catatan soal kepemimpinan jilid 4 ini, Pak?
Ya, kita kan harus melihatnya secara keseluruhan.
Keseluruhan itu dalam arti juga poin plusnya juga harus kita sampaikan.
Kemudian hal yang masih minus juga harus kita sampaikan.
Nah, saya kira poin plus itu ya banyak lah ya.
Saya ingin mulai misalnya kalau saya meneliti dari apa yang disampaikan oleh pimpinan KPK di periode keempat ini ya.
Pak Saud dan kawan kawan di bidang pencegahan misalnya ya.
Kerja kerja pencegahan ya.
Itu sebetulnya cukup signifikan.
Saya kan kemudian membandingkan dengan periode sebelumnya itu.
Sudah banyak konsep dan juga spektrum yang lebih luas ya.
Hanya kan ini tidak menarik media kalau kita bicara pencegahan. Ya.
Hanya ke depan dengan tantangan apalagi KPK sebagai boleh dibilang Kornas lah.
Koordinasi nasional dalam rangka apa.
Ini ya kita harapkan lebih punya ini lagi.
Tapi secara umum ini positif.
Lima orang ini berarti positif dalam melit komisi. Di bidang.
Di bidang penindakan saya kira juga ada kasus kasus yang signifikan ya.
Katakanlah sebut saja iktp yang berjalan artinya cukup bagus lah ya.
Bagus dalam arti menyasar semua pihak.
Tapi ada satu memang janjinya.
Pimpinan KPK periode ini.
Yang sampai akhir ini belum dipenuhi.
Contoh misalnya kasus Senturi.
Dulu saya ingat waktu.
Kita bicara berarti kasus-kasus yang tertunggak ya.
Itu akan seperti apa itu?
Kita nanti sampai ke situ, Pak. Oke.
Terus apa lagi Pak?
Kira-kira masa ini lebih banyak bagus-bagus.
Ini kalau rapat di Komisi 3 kayaknya banyak catatannya tuh Pak. Banyak.
Undang-undang. Oh iya. Nanti itu kita bahas. Yang
Dia udah mulai masuk.
Yang minus kan masih ada.
Kebiasaan KPK untuk menurut saya terlalu mudah di dalam surat dakwaan menyebut bahwa terdakwa bersama si A, si B, si C.
Bersama-sama melakukan.
Yang melakukan ini.
Sementara si A, si B, si C-nya itu ya mungkin sampai meninggal dia statusnya masih tetap bersama-sama.
Padahal kita yang belajar hukum itu paham.
Kalau bersama sama itu within the short time dia akan menjadi tersangka berikutnya.
Dan itu rata rata tidak terjadi.
Kemudian yang saya anggap ada sisi positif, ada negatifnya juga.
Saya kira KPK pimpinan jilid 4 ini itu terlalu asik dengan ott.
Gitu loh, karena dapat tepuk tangan terus gitu.
Kalau catatan dari ICW yang selama ini selalu membela KPK, kita nggak boleh.
Apa catatan positifnya dan juga catatan negatifnya eranya Pak Saud.
Mulai dari yang negatif dulu.
Hal yang kemudian negatif kan artinya kita juga sampaikan.
Misalnya kritik terkait dengan pelanggaran pelanggaran etik di internal.
Bahkan ada beberapa yang kita sampaikan laporannya kepada internal.
Ini ada dugaan pelanggaran etik.
Artinya kan ketika KPK kemudian menjadi lembaga anti korupsi, tentu dia bukan tanpa kritik.
Ada masukan kita sampaikan.
Bahkan misalnya ada beberapa level yang ekstrim.
Kita sampai menggugat pimpinan terkait dengan rotasi pegawai misalnya.
Nah, artinya memang kritik itu pasti akan disampaikan.
Tetapi kan kemudian kita juga harus melihat capaian capaian positif yang selama ini.
Publik sudah lihat.
Misalnya soal penanganan perkara.
Tentu ketika menangani perkara kan juga pasti ada kritik juga.
Ada masukan juga.
Terutama misalnya perkara perkara yang besar.
Kemudian perkara perkara yang menyita perhatian publik dan dampaknya luas.
Termasuk misalnya kita bicara juga soal penuntasan dan konsistensi penanganan perkara.
Misalnya ada perkara perkara yang ini kok sama sama kepala daerah.
Ini kepala daerah yang ini cabut hak politik, yang ini nggak dicabut hak politiknya.
Pertimbangannya apa misalnya.
Dalam surat tuntutan ya.
Ketika kemudian kita melihat misalnya dalam hal menuntut misalnya kenapa ini sama sama membawa uang ke luar negeri.
Pindah beberapa yurisdiksi.
Kena pencucian uang.
Kenapa?
Satunya enggak gitu.
Kenapa yang satu enggak?
Artinya memang pada saat KPK membongkar, iya dilakukan.
Cuma menuntaskan ini yang perlu kita berikan.
Anda melihatnya leadership pimpinan KPK jilid 4 itu dalam menangani, kita bicara yang di internal dulu ya.
Pelanggaran pelanggaran kasus kode etik itu memang sudah maksimal, sudah bagus atau terlalu lembek gitu Pak?
Menurut bayangan saya memang ada positif negatifnya.
Kalau bicara soal penegakan etik, dalam bayangan saya, mungkin KPK satu-satunya lembaga yang kalau pimpinannya ketemu sama pihak yang ada perkara, dia bisa dipidana.
Ketat sekali ini undang-undang.
Misalnya seperti Pak Saud pun juga nggak lepas dari pelanggaran etik.
Artinya memang KPK itu betul-betul membangun sistemnya dia secara egaliter.
Artinya ketika ada yang bersalah nggak pandang bulu. Apakah dia pimpinan, apakah dia pegawai, tetap diproses.
Berarti di era yang ini memang sudah diterapkan.
Meskipun kalau bicara soal kritik juga ada, misalnya ada perkara perkara yang etiknya diumumkannya lama.
Sehingga ada suatu kondisi membutuhkan pimpinan KPK yang betul betul tidak pernah tercela.
Tapi ujung ujungnya ada bukti bahwa itu melanggar etik misalnya.
Ini menurut saya juga menjadi catatan.
Oke, kita lihat capaian kinerja KPK jilid 4 itu selama 5 tahun ini yang sudah kita rangkum.
Ini seperti apa? Apakah memang mengembirakan atau masih ada yang harus diperbaiki lagi untuk periode berikutnya?
Capaian kinerja KPK jilid 4 itu dulu yang kita lihat.
Ya.
Capaian kinerja KPK.
Sektor penindakan ini tren penindakan KPK selama kurun waktu 2015 sampai 2018 selalu mengalami kenaikan.
Kemudian berdasarkan catatan KPK ini penyidikan tahun 2016 berjumlah 99 kasus meningkat menjadi 199 kasus di tahun 2018.
Sementara itu yang telah masuk tahap penuntutan dari 76 kasus menjadi 151 kasus.
Di sektor penindakan ada peningkatan.
Kemudian di pengungkapan kasus korupsi besar ini banyak sekali yang lumayan.
Yang paling menyita perhatian publik adalah kasus korupsi KTP elektronik menjerat mantan Ketua DPR Setya Novanto.
Kemudian untuk pertama kalinya KPK jilid periode ini berhasil melakukan menerapkan tindak pidana pencucian uang terhadap korporasi.
Ini memang pertama ya.
Itu harus kita apresiasi juga.
Dan ada kasus korupsi BLBI naik ke tahap penyidikan pada bulan Maret.
Tapi itu juga belum selesai.
Masih menjadi hutang.
Kemudian capaian kinerja berikutnya.
KPK berhasil menyelamatkan 28,7 triliun uang negara ini selama kurun waktu pada tahun 2019, Pak.
Kayaknya lebih deh. Iya, 2019.
Itu Pak yang kita rangkum dari awal sampai pertengahan tahun selama 6 bulan tuh 28,7 triliun.
Ini cukup bagus, anggota DPR sudah banyak yang melapor LHKPN.
Tapi menteri-menteri udah semua, Pak?
Masih ada beberapa yang belum.
masih ada beberapa yang belum
tapi udah lumayan gitu
Anggota DPR ya memang harus melapor karena kalau enggak dilantik.
Oh nggak dilantik benar.
Nah, yang kelima ini yang menarik juga, skor Indonesia membaik di indeks persepsi korupsi dalam 5 tahun, bahkan di ASEAN nomor 4 ya Pak ya.
Ya benar ya Pak. Udah puas nggak Pak tadi dengan semua capaian-capaian tadi?
Kalau saya mau bilang secara jujur saya mengatakan masih jauh dari harapan ya.
Karena tapi karena memang itu bukan hanya kerjanya KPK.
Kerja kita semua, termasuk indeks persepsi korupsi itu kan sangat detail di sana.
Bahkan bagaimana perilaku petugas cukai di Tanjung Priok aja itu bisa dinilai.
Apalagi kalau umpamanya penegakan hukum, pemotongan-pemotongan apa namanya remisi dan seterusnya.
Jadi itu kompleksitasnya banyak.
Nah, oleh sebab itu kalau itu dibebankan sama kita dan kita punya fungsi trigger mechanism.
Tapi kita belum bisa men-trigger mereka untuk kemudian.
Berintegritas, bebas konflik of interest, kemudian check and balance-nya jalan.
Itu kan masih belum maksimal. Jadi saya pikir ini tantangan untuk ke depan.
Oke, tapi di sektor penindakan tadi mengalami tren kenaikan ya Pak.
Ini kan sempat disebutkan ya oleh teman-teman dari DPR juga bahwa KPK ini jangan terlalu larut pada sektor penindakan.
Harusnya dari sektor pencegahan, meskipun kalau kita lihat pencegahannya juga meningkat gitu.
Kenapa sih KPK jilid 4 itu lebih fokus ke sektor penindakan ketimbang pencegahan, Pak Saud?
Sebenarnya enggak juga ya.
Kalau saya seperti contohnya satu provinsi itu pernah saya datangin sampai 5 kali.
Itu semua program pencegahan. Ketemu dengan kepala daerahnya.
Terus kalau saya udah bilang, "Pak, hati-hati ya, jangan melakukan sesuatu."
2 hari lagi kena OTT. Itu gimana dong gitu.
Berarti kan pencegahannya sudah jalan. Ada yang 2 bulan kemudian gitu loh.
Nah, tapi kalau dan yang menarik adalah bahwa semua OTT yang kita lakukan itu biasanya kan dimulai dari proses penyelidikan.
Penyelidikan itu kan sudah ada dua bukti.
Jadi sebenarnya peristiwa pidananya.
jadi sebenarnya peristiwa pidananya sudah ada
Di OTT itu biasanya kejadian kedua, ketiga.
Tidak pertama ya, tidak penerimaan pertama sebenarnya.
Salah kalau kemudian nggak memproses.
Iya, gitu. Jadi tidak adil tentunya.
Tapi kan publik kadang menilai sepertinya saya ngintipin Pak Asrul kapan ini ke rumah ini.
Padahal memang ngintipin beneran.
Pak, kalau dari DPR ngelihatnya gimana nih Pak? Ini udah maksimal, udah bagus atau gimana Pak kalau dari DPR?
Ya, jadi kan kita harus objektif juga ya.
Sebetulnya dari perspektif DPR, kenapa kok DPR itu kan juga bukan anti dengan OTT.
Persoalannya kan begini, sumber daya manusia di bidang penindakan di KPK kan juga terbatas. Nah, itu keren.
Sementara Ya. Saya belum masuk ke sana tuh.
Sementara kasus kasus besar yang memang memerlukan fokus dalam rangka case building.
nah kalau yang ini kemudian sumber daya yang terbatas itu dialokasikan untuk katakanlah ott ott
Ini kemudian sumber daya yang terbatas itu dialokasikan untuk katakanlah OTT OTT.
Yang ininya kan makin kemudian terbengkalai.
Nah itu contohnya misalnya kalau saya selalu menyoroti misalnya contoh kasus Bank Senturi itu.
Ya, kasus Senturi. Ya.
Nah, tapi kemudian kan kita harus fair juga.
Di setahun terakhir ini kan saya lihat kan pimpinan KPK juga sudah mulai menggeser, case buildingnya juga mulai ditingkatkan.
Itu yang saya rasakan.
Oke, oke, kalau dari ICW ngelihatnya gimana Mas ini capaian ini?
Ya, tentu kan kalau bicara soal perspektif pencegahan, kerja kerja Pak Saud kan sudah.
Banyak juga.
Cuma problemnya adalah dari konteks publikasi ini bukan suatu hal isu yang dalam tanda kutip seksi.
Atau kemudian menjual secara pemberitaan.
Tapi memang dikerjakan karena saya sendiri pun juga mengamati misalnya soal strategi nasional pencegahan korupsi.
KPK menjadi lead sector.
Dalam beberapa hal misalnya perbaikan UKPBJ di masing masing daerah itu sudah mulai jalan.
Kemudian juga tidak hanya yang Stranas PK, tetapi juga misalnya yang soal Korsupgah atau Korsup Pencegahan juga sudah mulai berjalan.
Problemnya itu bukan isu yang seksi.
Nah, tapi kan kemudian juga tidak hanya bicara soal apa yang kemudian catatan berhasil.
Tapi juga apa yang kemudian perlu diberikan masukan ke depan.
Tentu bicara soal ke depan ada banyak hal juga yang perlu kita lihat.
Misalnya dari sisi penindakan kan kita sederhana melihatnya.
Perkara sudah ada putusannya, bagaimana kelanjutannya.
Apalagi misalnya nama nama yang secara bersama sama.
itu kan sebetulnya dalam bayangan kita
Di catatan saya ada 80 lebih loh kalau di jumlah.
Dalam bayangan saya tentu ini perlu dituntaskan.
Karena begini, ketika dia secara bersama-sama, maka kita akan mengejar soal aspek keadilan.
KPK misalnya sudah mendakwa, sudah menuntut A, B, C, dan D secara bersama sama.
Begitu diputus, kata hakim bilang, ya memang bersama-sama.
Tapi di ujungnya nggak lanjut.
Nggak ada dilanjutkan, siapa pihak yang ikut bersama-sama.
Kemudian yang kedua adalah kita juga berharap dalam penanganan KPK ini tidak hanya aspek orang orang yang.
Kemudian juga divonis bersalah.
Tapi bagaimana kemudian mekanisme pemulihan asetnya.
Kemudian terutama misalnya juga pemulihan hasil kejahatan.
Pemulihan hasil korupsinya.
Pemulihan maksudnya begini, ada beberapa perkara yang dicobakan juga oleh KPK misalnya dalam kasus korupsi.
Yang berhubungan sama izin tambang.
Lingkungannya rusak, bagaimana pemulihannya.
Jadi menurut saya itu bisa berdampak bagi publik secara langsung.
Nanti kita akan bahas lagi tunggakan-tunggakan kasus dari pimpinan jilid 4 yang belum selesai.
Itu apa saja, karena banyak sekali sebetulnya kasus-kasus besar yang belum terselesaikan oleh pimpinan KPK jilid 4.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Kita akan lihat apa saja kasus-kasus yang tertunggak dari pimpinan KPK Jilid 4 yang belum berhasil diselesaikan oleh mereka.
Ini ada 16 kasus yang sudah kita rangkum.
Itu apa saja dan kita akan tanya nanti sama Pak Saud Situmorang.
Ada kasus BLBI, tadi saya sudah sebutkan pertama.
Yang kedua, perkara proyek pembangunan di Hambalang.
Kemudian kasus proyek Wisma Atlet.
Suap pemilihan Deputi Gubernur Bank Indonesia.
Proyek SKRT Kementerian Kehutanan.
Kasus pengadaan simulator SIM.
Kemudian yang berikutnya.
Pembangunan PLTU Tarahan.
Kasus rekening gendut oknum jenderal polisi.
Ini juga belum ternyata.
Nomor 10, suap panitera Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Perkara bailout Bank Senturi tadi Pak Arsul sudah menyebutkan.
Kasus suap proyek di Bakamla.
Kemudian kasus suap pengadaan pesawat dan mesin pesawat Airbus Rolls Royce ke PT Garuda Indonesia.
Kemudian hibah kereta api dari Jepang di Kemenhub.
Kasus Pelindo II yang kemarin juga sempat ditanyakan oleh teman-teman Komisi 3.
Kemudian ada proyek pengadaan alat kesehatan di Kementerian Kesehatan.
Pak Saud, ini kenapa 16 ini banyak banget?
Apa sih sebetulnya masalahnya?
Yang kalau dibilang itu tunggakan itu kan sebenarnya bukan berarti dia belum dimulai kan.
Jadi itu hanya bagian dari kita menyebutnya biasanya teman-teman itu menyebutnya anaknya kasus-kasus itu.
Nah, jadi yang paling dari yang banyak tadi itu hanya tiga yang mungkin ya.
RJ, terus kalau Garudanya kan sudah proses.
Berarti kasus ini ya Pak. Sudah jalan semua. RJ Lino itu Pelindo 2.
Jadi yang lain itu sebenarnya sudah masuk proses pengembangan.
Nah, oleh sebab itu.
BLBI sendiri juga kan sebenarnya sudah tinggal ngelanjutin sebenarnya kan.
Tapi kan kemarin PK-nya ini, Pak.
Ya, nanti kita tunggu.
Kemudian tersangkanya bebas.
Ya, nanti kita kan sudah mengajukan ini juga.
SAT kan maksudnya? SAT. Iya.
Kita sudah ngajuin ini lagi kan, upaya hukum kan.
Sudah kita lanjutkan.
Jadi mudah-mudahan bisa.
Nah, maksudnya begini loh.
Ketika kita bicara Indonesia dari Aceh sampai Papua gitu dengan jumlahnya 20 satgas, kurang dari 200 penyidik gitu ya.
Saya pikir memang bukan maksudnya satu orang harus satu case gitu, enggak.
Untuk jasa aja contohnya.
Ini banyak beberapa kasus jaksa itu kita membiasakan memang dua di dalam satu case.
Jadi banyak antrian tuh di jaksanya.
Tapi ketika kemudian kita mau minta rekrutmen gitu, nanti yang diajukan.
Berarti SDM menjadi persoalan penting yang di KPK itu menjadi alasan ya.
kenapa banyak kasus yang tertutup
Tapi tekanan politik itu juga berpengaruh nggak sih, Pak?
Bahwa 16 kasus ini terutama kalau saya lihat kan ada kasus-kasus besar yang berhubungan dengan partai politik gitu loh.
Dengan para petinggi negeri itu menjadi pengaruh nggak?
Dan sampai hari ini saya pribadi belum pernah ngalamin lah.
Ada orang telpon atau apa gitu enggak.
Dari DPR ngelihatnya gimana, Pak Arsul?
Bahwa 16 kasus ini memang murni persoalan SDM.
Karena kan dalam rapat RDP sudah berkali-kali ya sebetulnya diminta.
Pimpinan KPK meminta soal penambahan anggaran untuk SDM, penambahan SDM gitu.
Atau mungkin memang ada tebang pilih atau memang ada tekanan atau gimana Pak Arsul?
Memang kesan tebang pilih itu menjadi tidak terhindarkan ya.
Ketika dengan SDM yang terbatas ya di bidang penindakan.
Dan kemudian yang banyak adalah yang OTT OTT itu sehingga yang case building yang tadi.
Itu kan hampir semua case.
Semuanya kan case building itu tadi.
Itu kan menjadi terkurangi lah sumber daya manusia yang untuk menghandle itu.
Nah, inilah yang selalu menjadi kritik di DPR.
Tapi lebih dari itu saya kira ya, ini yang sering kali menimbulkan ketegangan dalam tanda kutip ya antara DPR dengan KPK itu sebetulnya adalah gaya komunikasi publiknya KPK aja.
Jadi kalau itu.
Lah artinya ini ada kesan.
Kesan itu kan bisa benar bisa salah gitu ya.
Tapi ini kesan ini bisa ditanya juga kepada katakanlah pejabat di lembaga lembaga di KL, lembaga negara yang lain ya.
Bahwa seolah olah diciptakan bahwa kalau ada pejabat atau apa di satu lembaga kena kasus itu, seolah olah lembaga itu dalam tanda kutip ya secara tidak sadar dikesankan bahwa di lembaga itu ya korup lah.
oke di generalisir gitu ya pak
Luar biasa digeneralisir.
Nah, kalau misalnya komunikasi publiknya KPK ini bisa.
Dirubah sedikit ya.
Saya yakin angka ketegangannya itu akan.
Termasuk dengan DPN.
Ya, hubungan.
Saya yang agak sulitnya memang gini di hubungan-hubungan itu ya.
Jadi di undang undang KPK itu disebutkan bahwa pimpinan itu nggak boleh ketemu langsung atau tidak langsung.
itu contohnya waktu kejadian di beberapa penegak hukum ya

itu saya malah pimpinan berpikir itu bisa diketahui
Hati-hati loh melanggar undang-undang.
Karena langsung tidak langsung kita nggak boleh ketemu.
Jadi mungkin.
Tetapi kan kita lihatlah ya.
Misalnya saudara Febri lah jubir KPK.
Itu barangkali memang harus diubah gitu ya. Kayak.
Gaya berkomunikasi publiknya.
Itu saja sebetulnya ya. Sehingga tidak kemudian perlu orang yang harusnya nggak perlu marah jadi harus marah gitu loh.
Menurut Pak Arsul, hubungan pimpinan KPK jilid 4 itu ataupun KPK jilid 4 yang secara keseluruhan dengan DPR ini memang kurang baik ya?
Menurut saya Periode 2014-2019 kan baru pertama kali saya menjadi anggota DPR. Up and down ya selama 4 tahun ini.
Tetapi kalau saya melihat dan tentu mendengarkan cerita-cerita, saya bukan karena di sini ada Pak Saud ya.
Relatif menurut saya lebih baik ketimbang zaman KPK sebelumnya ketika dipimpin oleh Abraham Samad.
Gitu loh.
Itu lebih baik. Tapi kok lebih baik sampai Angket itu yang saya bingung. karena lebih cool.
Kalau misalnya memang lebih baik era jilid 4, kenapa sampai keluar pansus angket?
Nah, itu menurut saya angket itu lebih timbul karena persoalan persoalan komunikasi publik.
Itu yang Contohnya seperti apa sih, Bang?
Dari soal komunikasi itu yang kemudian kok angket keluar karena persoalan komunikasi. Kira-kira.
Lihat saja yang paling terakhir lah ya.
Ketika kita bicara soal revisi undang undang KPK, saya kan mengikuti ini kan karena kebetulan ketika merespon misalnya.
Febri misalnya ketika merespon pendapat pendapat saya dan soal itu menurut saya tidak jelas lagi apa dia ini jubir KPK atau dia jubir ICW gitu loh.
Bahkan saya mau bilang seperti itu. Nah.
Ini yang menurut saya harus ditata.
ulang yang seperti ini.
Bahwa siapa pun teman teman termasuk ya ini mohon maaf dari elemen masyarakat sipil masuk kepada KPK ya memang stylenya harus berbeda.
Kan saya juga lawyer, ketika saya ada di DPR style saya kan juga harus berbeda juga begitu loh.
Pak Saud memang melihatnya hubungannya itu memang panas dingin sampai kemarin Pak Laude di rapat yang terakhir, rapat dengar pendapat sampai bilang, sampai curhat gitu.
Bahwa kita kok dimarahin terus sama Komisi 3 itu memang mengakui ya bahwa hubungannya itu tidak sebaik, tidak sehangat.
Antara Komisi 3 dengan mitra-mitra kerjanya yang lain gitu.
Kalau itu kan stylenya Pak Laude, kalau stylenya saya kan saya bilang saya digaji memang untuk dimarahin gitu.
Tapi sebenarnya hubungannya gimana sampai keluar pansus angket?
Kalau dibilang Komisi 3 juga tidak benar.
Kan ada 51 anggota Komisi 3 dengan style masing-masing.
Yang paling yang ini kan cuma berapa orang.
Tapi kalau dari KPK sendiri gimana sih Pak?
Melihat hubungannya dengan DPR sampai keluar pansus angket, kemudian revisi undang-undang KPK kemudian keluar.
Menurut saya ini yang paling.
Kalau saya mengatakan begini.
Bahwa selalu berulang-ulang saya konsisten mengatakan tidak ada orang di republik ini tidak boleh di check and balance.
Oke, yang men-check and balance kita pertama tentu Komisi 3.
Baru kemudian teman-teman di civil society, ICW termasuk.
Icw bahkan detail.
Ini Pak Saud ini kok yang paling banyak hukumnya cuma 2 tahun aja rata-rata gitu.
Nah, itu bagi kita di
Dan mereka datang ke KPK membawa hasil risetnya.
Itu men-check and balance kita.
Jaksa-jaksa kita panggil.
Hari ini juga ada raker para jaksa, para penuntut.
Kemudian di situ kita mereka mulai membuat standarisasi bentuk apa.
Apa, supaya tidak banyak disparitasnya gitu.
Jadi check and balance itu nggak boleh berhenti.
Mungkin yang nggak siap orang adalah penggunaan kata.
Mungkin di situ aja berbedanya.
Ya kalau saya memang udah biasa kayak begini.
Pak Laude itu lemah lembut orangnya.
Dia beda dia.
Dengan gaya yang teman lain gitu dia dosen gitu.
Jadi kalau dia sebenarnya itu bukan curhat ya.
Dan ada LSM-nya juga.
Oh, Pak Laude.
Kalau yang lain-lain saya kira nggak pernah ada ketegangan. Kalau.
Tapi saya pikir lebih kepada sebenarnya check and balance ulang juga gitu.
Komisi 3-nya kita check and balance lagi.
Kalau dari ICW melihatnya hubungannya tuh gimana sih, Kak?
Tadi pansus angket, kemudian revisi undang-undang KPK gitu.
Kalau saya tidak berusaha untuk mensimplifikasi masalah ya.
Apakah ini kemudian ketika ada revisi itu hanya gara gara Febri misalnya?
Menurut saya itu terlalu sederhana yang menurut saya itu klise.
Yang kita coba ingatkan misalnya beberapa sidang, kenapa isu angket itu muncul?
Seingat saya waktu itu ada yang diminta dihadirkan.
Ya, beberapa anggota DPR.
Soal rekaman, soal saksi.
Yang kemudian KPK bilang ini dalam proses hukum.
Artinya dalam Undang-Undang 14 2008 dianggap dirahasiakan.
Tapi kemudian berkembang.
Oh, diangket ya dan segala macam ya.
Dan saya ingat sekali ketika kemudian menyaksikan hal tersebut dalam pemberitaan dan segala macam.
Oh, di sinilah dimulai istilah angket keluar.
Yang kemudian semakin tajam, semakin tajam.
Dan bayangan saya, ini bukan hanya soal komunikasi.
Tapi memang kita melihat ada yang lebih dalam daripada itu.
Apa tuh, Mas Tama?
Lebih dalam. Ya kalau.
Kita lihat kan justru karena KPK sudah.
Yang lebih dalam itu DPR ingin melemahkan KPK.
Kira-kira kan begitu.
Kalau kita lihat kan memang ya tadi kondisinya.
Banyak dari rekannya Bang Arsul ya.
Kita kan percaya Bang Arsul ya.
Tapi kan rekan-rekan ada yang kena kasus.
maksudnya kan kira kira begitu
Nah, upaya-upaya yang seperti ini kan kemudian membuat itu semakin tajam.
Jadi buat saya ini soal penanganan perkara.
Bahwa kemudian KPK harus dikritik, betul sekali.
Tapi kan kemudian apakah ujungnya harus merevisi undang undang?
Tentu saja tidak.
Tapi Pak Saud sendiri merasa nggak sih?
Pak Saud dan kawan-kawan merasa nggak sih bahwa DPR itu ingin melemahkan KPK?
Ya, kita kan akhirnya kan menganalisis analisis saja.
Kita kembali aja deh.
Tapi sejujurnya nih Pak, udah mau di ujung nih Pak.
Kita kembali aja ke undang-undang yang ada sekarang.
Di undang-undang yang ada sekarang itu saya katakan itu sampai kapan pun saya nggak bisa terima.
Tapi apa kemudian itu Saud bisa menentukan republik ini?
Yang maksud saya adalah kan yang saya.
Analisis saya itu kan datang dari analisis-analisis.
Analisis itu bisa salah.
Di antaranya proses dewan pengawas.
Saya bisa membayangkan nanti pimpinan berlima itu kayaknya seperti nggak ada fungsinya.
Nah itu kan orang akhirnya melihat itu kan pelemahan.
Jadi sebenarnya indikasi-indikasi aja.
Buruknya undang-undang kalau pelaksanaannya bagus akan bagus ya Mas ya.
Itu yang kita sekarang mau harap.
Tapi undang-undangnya bagus saja, Mbak.
Itu bisa serangan baliknya sangat tinggi sekali.
Apalagi orangnya berantakan.
Ya udah nanti kita akan bahas ada serangan balik tidak sih?
Dari para koruptor terhadap kepemimpinannya Pak Saud dan juga kawan-kawan selama 4 tahun ini sampai ada kasus penyiraman terhadap Pak Novel Baswedan.
Kita akan bahas tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Pak Saud, selama 4 tahun ini kan banyak kejadian fenomenal ya Pak ya.
Selain pansus angket.
Kemudian yang paling teringat di memori publik itu soal penyiraman terhadap Pak Novel Baswedan.
Itu salah satu bentuk koruptor fights back gak sih Anda melihatnya di era kepemimpinan Anda dan juga kawan-kawan?
Ya kan ketemuan TGPF itu kan disebutkan bahwa dia dibegitukan karena kasus yang ditanganinya.
Saya jadi aneh lagi.
Belum ketemu orangnya kok malah udah nyebutin motifnya.
Ketika kemudian saya common sense saja lah.
Gak usah dulu main yang analisis atau fakta, common sense.
Pasti kalau itu terjadi pada seseorang penegak hukum dan itu terjadi juga di banyak negara.
Itu makanya kita beberapa setelah kejadian itu berpikir bagaimana menjaga orang-orang baik di KPK gitu.
Jadi sekali lagi kalau itu dianggap ada serangan, saya pikir itu ya biasa saja sebenarnya.
Cuman kan persoalannya biasa itu menjadi luar biasa ketika tidak ketemu pelakunya.
Kemudian menjadi luar biasa kalau KPK tidak memperhatikan.
Makanya oleh sebab itu kita memperhatikannya.
Kita tetap menjaga, bahkan kita bikin simbol-simbol supaya ketemulah pelakunya kan begitu.
Kalau revisi undang-undang KPK termasuk bentuk dari koruptor fights back gitu?
Kalau umpamanya itu dianggap bahwa nanti kita tidak jadi perform.
Makanya saya pada saat ini baru bisa main hipotesa.
Nanti kalau yang lima ini lebih keren.
Bisa yang limanya lebih keren dari kami loh.
Saya lebih percaya orang di belakang saya lebih baik dari saya.
Mereka belajar banyak.
Nah, kemudian tadi kan saya sudah menjustified.
Undang-undang buruk itu banyak di dunia ini.
Tapi pelaksanaannya baik.
Tapi tadi kan Mas Tama bilang ada undang-undang baik tapi pelaksanaannya buruk.
Nah, makanya sebab itu aku belum mau komen dulu ya nanti sujon terhadap mereka termasuk nanti dewasnya sendiri ya.
Dewasnya sendiri bisa jadi nanti terbalik gitu loh.
Malah lebih percaya penyidik kita ya.
Penyidik kita kan orang orang keren semua.
Mencari dua bukti itu mereka keren.
Pak, ini kok dilarang?
Ini udah gini loh.
Nah, terus paparan jadi berubah.
Jadi saya belum berani menyimpulkan bahwa.
Undang-undang itu bentuk dari bentuk fight back-nya.
Nanti kita lihat dulu.
Tapi kalau nanti tanya sama yang pembuat undang-undang.
Ini memang bentuk dari ada pesanan untuk koruptor fights back atau gimana sih, Pak Arsul?
Memang murni ingin memperbaiki KPK atau?
Tadi pasti belum bisa diterima sama Pak Saud.
Katanya sampai kapan pun.
Katanya Pak Saud belum bisa menerima itu.
Ya memang harus begitu.
Kalau Pak Saud menerima maka undang-undangnya nggak akan dirubah lagi.
Saya katakan bukan kitab suci.
Dulu banyak yang saya kritisi seolah olah memperlakukan undang undang KPK itu seperti kitab suci.
Undang-undang dasar sudah empat kali diamandemen kok.
Nah, sekarang di amandemen, ternyata amandemennya keliru.
Itu saja kalau buat saya ya.
Yang bagian melemahkan.
Yang dianggap melemahkan ya.
Kan ada juga bagian yang menguatkan.
Sekarang KPK mulai ini ke depan udah nggak ada lagi yang akan bertanya bahwa ente itu punya kewenangan eksekusi apa enggak sih.
Nggak ada lagi nanti kan.
Udah lebih clear ya.
Buat saya biarkan ini kita lihatlah ya.
Katakanlah setelah setahun ini berjalan, apa yang terjadi dengan dewan pengawas itu berfungsi juga sebagai memberi izin.
Kalau ternyata itu obstacle dalam proses proses penindakan, ya mengapa kok kemudian tidak dikembalikan dia hanya sebagai pengawas saja.
Berarti dicoba dulu satu tahun.
Kalau dari catatan ICW bentuk koruptor fights back.
Pimpinan KPK ataupun KPK jilid 4 itu.
Kalau saya nggak mau bilang revisi undang KPK adalah koruptor fight back saja.
Saya dibilang komunikasi nggak bagus sama DPR, nanti di segala macam.
Dia mau bilang Politik.
Yang ingin saya sampaikan adalah ketika undang-undang KPK direvisi, dalam bayangan saya itu menguntungkan koruptor.
Kalau kemudian dianggap koruptor fight back dan segala macam, saya khawatir saya menyinggung Bang Arsul.
Dianggap nggak bagus komunikasinya.
Tapi yang dalam bayangan saya demikian.
Itu menguntungkan koruptor dalam bayangan saya.
Karena kita sudah mulai melihat ya.
Sejak tanggal 17 disahkan, belum banyak perkara-perkara penyidikan yang naik ke tahap selanjutnya.
Karena bicara soal ini aturannya betul-betul memberikan.
Baru kemarin diumumkan perkara penting.
Ada dua, Mas, kemarin. Iya, betul.
Tapi kan itu tahapannya terus akan coba dicoba gitu.
Nah, kemudian yang lain misalnya.
Ketika upaya-upaya penggeledahan, upaya-upaya penyitaan itu harus izin lewat Dewan Pengawas.
Yang itu tidak lebih kuat daripada kepolisian dan kejaksaan.
Nah, yang lain-lain misalnya.
Soal status ASN meskipun masih banyak perdebatan.
Tapi posisi penyidik akan sangat rentan.
Dia bisa berhenti kalau jabatan ASN-nya juga berhenti.
Selain itu tadi selain soal revisi undang-undang KPK, selama catatan dari ICW selama 4 tahun ini.
Kalau bentuk banyak lah.
Kayak misalnya pimpinan terakhir Mbak, rumahnya dibom.
Sampai sekarang kita belum tahu.
Itu menurut saya bentuk teror yang sangat serius.
Dan itu belum pernah terjadi.
Misalnya penyerangan penyerangan terhadap penyidik.
Perkara Novel itu puncaknya.
Tapi sebelum-sebelumnya juga ada banyak perkara-perkara nabrak penyidik.
Kenapa eskalasi terornya itu lebih meningkat pada yang jilid 4 itu ya, Mas?
Ya karena begini, itu menjadi konsekuensi logis.
Ketika KPK masuk ke dalam sektor yang lebih strategis.
Sektor yang lebih apa namanya ada kekuatan politik di sana.
Ada kekuatan secara finansial di sana.
Maka perlawanan baliknya pasti akan semakin besar.
Karena misalnya kita lihat perkara-perkara ketua DPR aktif menjabat tersangka oleh KPK.
Apakah nggak mungkin ada perlawanan balik secara politik dalam tanda kutip?
Kemudian KPK juga sudah masuk ke dalam pidana korporasi.
Ada 6 seingat saya yang tersangka korporasi.
Meskipun harus diteruskan.
Nah, artinya begini, ketika itu kemudian dia masuk ke dalam apa namanya kekuasaan.
Itu menjadi tren di negara mana pun.
Nah, pertanyaannya KPK apakah bisa bertahan dengan kondisi yang seperti ini?
Itu yang perlu kita lakukan.
Tapi Pak Saud sadar nggak sih bahwa eskalasi terornya itu
Pada saat Anda dan juga kawan kawan memimpin itu jauh lebih tinggi dibandingkan dengan periode periode sebelumnya.
Iya, saya malah kan boleh dibilang dikritisi.
Dulu sebelumnya tuh nggak ada intelijen di situ, nggak biasa-biasa aja.
Justru sekarang ada intelijen kok jadi lemah gitu.
Saya bilang memang yang seperti Mas Tama bilang tadi.
Karena kita udah menyentuh yang rada-rada gimana gitu ya kan.
Rada-rada gawat begitu.
Jadi serangannya ya pasti akan lebih intens.
Tetapi sebenarnya kalau kita sebenarnya lebih hati hati.
Seperti contoh lah kan kemarin Pak Laude agak kesulitan karena kamera kita nggak diteliti yang di rumahnya secara rutin.
Ternyata ada kamera yang nggak jalan, seterusnya.
Di tempat Pak Agus juga.
Jadi maksud saya kita itu juga memang kelemahan kita juga tidak terlebih hati-hati.
Ketika memang benar kita sekarang lagi menginventarisir dari 1.200 risiko yang mungkin terjadi.
Ya lebih risikonya.
Itu sudah kita hitung itu semua.
Detail-detailnya.
Mulai penyidik itu apa yang terjadi.
Termasuk umpamanya kalau Mas Febri salah ngomong tadi juga itu risiko juga sebagian.
Sampai detail-detail lah kita hitung gitu.
Kita akan kembali sesaat lagi.
Kita akan membahas bagaimana harapan dari pimpinan KPK untuk pimpinan KPK berikutnya.
Dan tantangan-tantangan apa saja selama 5 tahun ke depan, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Demokrasi malam hari ini. Saya Budi.
Menjadi oposisi itu semuanya melakukan apa namanya, mendistorsi lah gitu pengertian mengenai dinasti gitu.
Secara etik ada yang salah nggak?
Atau ini wajar saja buat secara etik, secara demokrasi misalnya?
Kalau saya sih usul agar Gibran dan Bobby ya.
Majunya setelah Pak Jokowinya berhenti.
Karena kalau tidak.
Dia nggak bisa mendapatkan hasil yang sepenuh-penuhnya bersandar pada kemampuannya sendiri.
Pasti akan menimbulkan ewuh pakewuh gitu.
Pasti akan menimbulkan semacam apa namanya core gitu ya.
Untuk iya, untuk membantu memenangkan begitu.
Karena pasti akan ada soal, kalau ada mau ngomong soal etik sih ada di situ.
Kemudian orang dibuka kesempatan untuk berlomba-lomba.
Apa namanya, mengoleskan gincu politik di bibirnya gitu.
Agar dipandang baik oleh presiden yang sedang berkuasa begitu.
Saya tetap berpandangan bahwa apa namanya Gibran dan siapa pun juga punya hak politik.
Tetapi kan hak itu kan fakultatif ya.
Bisa dipakai, bisa gak dipakai.
Saya cuma usul jangan dipakai sekarang.
Bedanya dengan anaknya Presiden SBY?
Kan nggak ikutan siapa Mas Agus untuk pilkada ya, uang pilkada ya.
Kan sudah Pak SBY sudah nggak lagi jadi presiden kan majunya.
dua ribu tujuh belas pak sbi dua ribu empat belas selesai
Oke. Itu yang perlu diperhatikan oleh Presiden Jokowi dan keluarga yang menurut Anda ya?
Kalau berkenan yang mendengarkan usulan kami ya begitu.
Daripada mengundang persoalan begitu ya.
Mendingan Gibran dan Bobi itu menunggulah.
Nggak lama lagi kan masih juga masih sangat muda.
Ya, kita banyak sekarang calon-calon anak muda dengan juga yang tadi ada masalah apa namanya?
Dinasti ya harus hindari dinasti lah.
Saya termasuk orang yang tidak setuju dengan kata dinasti.
Termasuk anak anaknya presiden jika ingin maju?
Yang itu nanti kamu yang tanya kepada presiden.
Jangan tanya kepada saya. Oke, terima.
Karena itu soal tadi Anda sampaikan itu soal etika.
Menyangkut etika dan moral itu pertanggungjawaban orang per orang.
Jangan tanya kepada orang lain.
Etika itu kan kembali soal persepsi ya.
Nah, kalau soal formal demokrasi.
etika itu dilahirkan persepsi
Enggak, maksudnya begini.
Kita formal demokrasinya itu udah selesai ya.
Karena memang awalnya ada yang mengatur itu.
Tapi kemudian sudah dirubah oleh Mahkamah Konstitusi.
Itu artinya apa?
Setiap warga negara boleh atau berhak bisa mencalonkan itu.
Nah, sekarang soal diskors politik dinasti itu.
Tadi saya sudah menjelaskan.
Bahwa dalam politik siapa pun sebetulnya.
Apakah itu anak pejabat, anak presiden dan sebagainya.
Itu yang paling pokok adalah komunikasi dengan masyarakat ya.
Nah, hal yang kedua adalah soal konsentrasi dan pembatasan.
Kekuasaan.
Untuk tidak kemudian melakukan intervensi terhadap proses pemilihan itu.
Presiden yang punya kekuasaan, punya instrumen kekuasaan yang besar.
Tidak bisa itu diomongkan oleh presiden.
Presiden sudah menyatakan.
Tetapi kemudian masyarakat juga mengawasi.
Oke.